Kepadatan arus lalu lintas di ruas tol Jakarta Cikampek semakin meningkat.
Hal ini terjadi akibat sempat terjadinya miskomunikasi.
Antara pengelola pembangunan tol elevated dengan pihak Jasa Marga.
Beberapa waktu terakhir kepadatan kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek kian mengalami peningkatan.
Kepadatan terlihat di kilometer 14 Kota Bekasi, Jawa Barat pada lajur dari arah Cikampek menuju Jakarta.
Kepadatan terjadi lantaran adanya sejumlah proyek pembangunan infrastruktur di ruas tol.
Salah satunya yakni pembangunan tol elevated yang berada tepat di tengah tol.
Sehingga petugas terpaksa melakukan penyempitan lajur di kilometer 10 Cikunir, Bekasi.
Lalu lintas menuju Cawang dan Tol Jor masing-masing hanya bisa menggunakan dua lajur.
Laju kendaraan hanya mampu menempuh kecepatan 15 hingga 30 km per jam.
Bahkan tak jarang laju kendaraan terhenti.
Guna meminimalisir kepadatan, pihak Jasa Marga telah menerapkan berbagai upaya.
Di antaranya membuat sodetan pengalihan arus di gerbang tol Cikunir 2.
Menempatkan petugas di titik rawan kepadatan, dan penambahan rambu lalu lintas.
Jadi perlu saya jelaskan bahwa memang kepadatan ini yang terjadi sebetulnya awalnya hari Jumat.
Bahwa itu adalah pekerjaan yang miskomunikasi antara pekerjaan proyek Japek Elevated dengan kita.
Selain itu, Jasa Marga menghimbau agar pengendara memantau aplikasi Google Maps.
Sebelum melintasi tol Jakarta Cikampek sekaligus mencari jalan alternatif apabila terjadi kepadatan di ruas tol.
Diketahui sebelumnya telah terjadi miskomunikasi antara pihak Jasa Marga dan pengelola pembangunan tol elevated.
Terkait penutupan satu lajur jalan tol yang kemudian berakibat kemacetan yang panjang. Eri Kustara, Bekasi. Bila perlu, kuawali hari dengan.
Formula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku. Dengan multivitamin, ekstrak ginseng,
Beta karotin dan mineral. Bioformula, kerja-kerja terus maju.